Sudahkah Anda makan daging kambing hari ini?
Bagi penderita jantung, stroke, hipertensi, makan daging kambing.
Bisa jadi menjadi pantangan besar.
Padahal menurut ahli gizi, daging kambing aman dikonsumsi asalkan tidak berlebihan.
Hari Raya Kurban identik dengan aneka masakan dari daging kambing.
Sayangnya, sajian yang menimbulkan selera ini jarang disentuh oleh mereka yang pernah mengalami stroke.
Atau menderita penyakit jantung dan hipertensi.
Padahal protein, lemak, antioksidan, juga asam amino pada daging kambing baik untuk kesehatan.
Asalkan, ini dia, dikonsumsi dalam porsi sesuai takaran.
Penderita penyakit-penyakit pembuluh darah dan jantung boleh saja makan daging kambing.
Dengan porsi 50 gram dalam rentang waktu satu minggu sekali.
Sebenarnya tiap hari pun kita kalau kita sehat tuh masih bisa ya.
Nah, mungkin yang baik tuh kita buat seimbang tuh seminggu 2 kali, seminggu 3 kali.
Kalau mau tiap hari pun bisa.
Yang jadi masalah adalah saat korban itu, Idul Korban itu, dia dapat kambing itu banyak.
Dia langsung makannya melebihi dari satu atau dua porsi.
Sedang satu porsi itu sebenarnya ada sekitar 50 gram.
Jadi salahnya bukan daging kambing, tetapi porsi yang dimakan kaget yang besar itu langsung.
Nah, itu bikin masalah.
Sedangkan badan dia sebelumnya juga sudah rada-rada gitu kan.